Sementara itu, aktivitas belajar mengajar yang kini dilakukan di rumah membuat orang tua harus siap menjadi pengganti sosok guru.
Orang tua harus bisa mengontrol emosi, ini dia, dan menjawab beragam kesulitan yang dihadapi sang anak.
Meski terlihat menyenangkan, belajar dari rumah bukanlah hal yang mudah, khususnya bagi para orang tua.
Seperti yang dialami Raden Prisya. Sebagai ibu dua anak, Prisya harus bangun lebih pagi dari biasanya untuk dapat membagi waktu antara pekerjaan dan menjadi guru bagi kedua anaknya. Untuk dia pemanasan, dia bisa mengumpulkan moodnya dan menjadikan moodnya untuk mood belajar itu dia butuh lebih lama. Jadi kalau di sekolah mungkin dia datang, dia melihat semua stimulus berupa mainan-mainan dan teman-temannya, dia bisa langsung enak, dia bisa langsung belajar. Tapi untuk di rumah ternyata dia baru
Walaupun memiliki banyak waktu bermain dan belajar dari rumah, anak-anak Prica mengaku justru lebih menyukai kegiatan belajar di sekolah.
Bosan dan jenuh yang dihadapi anak saat berada di rumah membuat orang tua harus lebih kreatif dalam memberikan materi belajar.
Sebagai ibu, Prisha juga mengaku harus lebih pandai untuk mengelola emosi.
Agar tidak mengalami stres saat bersama anak-anak.
Kadang ada kalanya ya perempuan ya kadang-kadang lagi PMS gitu kan, atau lagi emosi nggak bagus.
Saya mencoba untuk mendelegasikan itu kepada suami atau kepada siapa pun dan menerima kalau memang tidak sempurna hasilnya.
Daripada saya memaksakan diri, tapi akhirnya jadi stres, yang kena anak-anak juga akhirnya nanti.
Belajar dari rumah.
Diharuskan orang tua untuk mengatur waktu belajar dan bermain anak.
Jangan sampai anak belajar terlalu lama atau menganggap belajar di rumah sebagai liburan.
Orang tua mungkin juga harus belajar menurunkan standarnya, berusaha menurunkan standar mereka.
Dalam arti ketika misalnya biasanya anak-anaknya selalu dapat nilai 100, oke lah mungkin dalam situasi sekarang si nilai itu susah bukan susah, tapi mungkin akan lebih perlu usaha.
Karena ya tadi anak-anak tidak belajar dengan cara maksimal.
Meski memiliki beragam tantangan, menjadi guru bagi anak.
Juga memiliki manfaat.
Orang tua dan anak dapat membangun hubungan kedekatan dan memiliki intensitas waktu yang lebih lama untuk berinteraksi.
Vinanda Rahma, Andi Angga, Jakarta.